Setiap Bapak datang ke sana, ke rumahnya,
Dia selalu bilang sabar, sabar, sabar.
Sampai kapan Bapak harus sabar?
Pak Ridwan masih mending bisa ketemu.
saya masih sudah berapa kali
Ke sana, Pak.
Batang hidung saja nggak kelihatan.
Jangan-jangan kita ditipu si Kardi, Pak.
Jangan menuduh dulu atuh.
Tadi katanya Pak Ridwan mulai curiga.
Iya, curiga boleh, tapi jangan menuduh.
Ya, kalau begitu bagaimana?
Ya, kita harus sabar saja menunggu.
Untung saya belum memberi uang.
Iya. Tapi kamu juga termasuk yang ngelamar kan?
Jadi kamu juga jangan tinggal diam.
Oh, perkara berjuang sih saya nggak pernah mundur.
Dari dulu juga kan berjuang untuk mencari pekerjaan.
Jadi, apa kita biarkan dulu, Pak?
Iya, kita boleh aja nanya terus.
Ya toh, kita datangi saja ke rumahnya terus-menerus.
Dia nggak ada terus, Mak.
Saya sudah curiga, kayaknya kita ditipu.
Kita datangi saja, rame-rame yuk.
Masa dia tidak pulang ke rumahnya?
Kamu kan belum bayar, Run.
Saya nih ditanya terus tentang uang itu oleh bapak saya.
Siapa bilang aku belum bayar?
Waktu itu kan kamu bilang kamu belum punya duit.
Sampai-sampai implik-impliknya itu kamu mau cicil.
Gimana ceritanya kamu bilang kamu sudah bayar?
2 hari yang lalu bapakku pinjam duit sama Pak Baron 200 ribu.
Dan aku langsung membayarkannya ke tangan si Kardi.
Bersama dengan fotokopi ijazah, KTP, dan surat lamaran.
Boleh hati kalian panas lantaran merasa curiga kalau ditipu sama si Kardi.
Boleh saja kalian datangi rame-rame dan mencegah si Kardi itu.
Cuma satu hal yang perlu kalian ingat.
Jelek-jelek, si Kardi itu iparnya Sersan Mail.
Kan nggak enak kalau kita rame-rame berhadapan dan main keras-kerasan dengan beliau.
Memang betul kata Yuyun.
Kalau kita ini memang mau mengurus, ya kita uruslah baik-baik.
Tadi Bapak kan sudah
Bilang, ya, kalian curiga boleh.
Tapi jangan menuduh dulu.
Baru pulang, Di.
Sudah lama?
Lumayanlah. Kami memang menunggu kamu, Dik.
Tentang lamaran itu ya?
Belum, belum ada panggilan.
Kemarin memang ada panggilan, tetapi bukan untuk kalian.
Untuk orang Bogor. Ke dalam yuk.
Kapan kami dipanggil, Kardi?
Harus sabar atuh.
Tiap hari juga saya tanyakan kok.
Dr. Andes Badrun Sarjana Hukum.
Kata Pak Ramidi.
Kalian akan dipanggil secara serentak.
Siapa itu Paramidi?
Pak Ramidi itu kepala bagian tenaga kerja.
Kalau Dr. Andes Badrun SH kan kepala bagian personalia.
Jadi ini anak buahnya.
Jadi kami dipanggil kapan?
Aduh, sulit ya.
Kita kan tergantung kebutuhannya.
Coba minggu depan kita ketemu lagi.
Sebab besok saya akan menanyakannya kembali.
Tapi jangan meleset lagi, Di.
Pokoknya kalau si Kardi ini bohong, nipu.
Kalian boleh ambil semua uang kalian.
Jangan nyangka yang bukan-bukan dong.
Malu dong kalau saya sampai jadi penipu.
Mau ditaruh di mana muka kakak saya?
Cerita dong. Daripada sepi begini.
Ya, apa saja terserah Akang.
Tentang di kantor, di jalan.
Atau di mana saja.
Daripada ngelamun begitu.
Akang bukan yang ngelamun, Nyi.
Ya, banyaklah yang sedang Akang pikirkan.
Akang kan kerja di Cianjur.
Berarti Akang harus bolak-balik Cianjur Cikoneng.
Rasanya kok capek sekali ya?
Atau sewa rumah lah di sana.
Kan ada motor.
Tapi jalan Cikoneng Cianjur itu berbahaya.
Apalagi banyak kendaraan besar.
Ya, terserah Akang saja deh.
Saya sih cuma usul aja, Kang.
Sudah dapat tempatnya?
Nanti kalau dapat tempatnya, Akang ajak kamu ke sana.
Tapi ingat, jangan seorang pun tahu tentang tempat itu.
Ya, apa

2 hari kok belum pulang. Ada

Sama Kardi.
itu kekuasaan mana
Gitu, Pak. Juga.
Sardi mana, Bu?
Sudah berapa hari dia tidak pulang?
Baru 3 hari. Ada perlu?
Kalau Kardi datang, ditanya Asep.
Saya dulu juga bilang apa, ditipu.
Kita ini sudah ditipu, Pak.
Lantas apa jawaban orang tuanya ketika kau sana kemarin?
Nggak ada di rumahnya.
Kata ibunya dia sudah 3 hari tidak pulang.
Laporkan polisi, Pak.
Percuma, kakaknya polisi.
Tak peduli polisi kalau salah.
Kita masih ada jalan.
Kita datangi PT Setra Bakti Utama di Cianjur.
Siapa yang tahu?
Saya pernah ke sana, Pak.
Siapa tahu surat lamaran kalian memang di sana.
Dan memang menunggu formasi yang ada.
Saya tidak percaya.
Mending kita bicara saja dengan Pak Badrun.
Oh, Dokter Andes Badrun SH.
Ya, cari saja orang itu.
Ah, itu juga mungkin bohong.
Bisa saja nama itu karangannya si Kardi.
Tapi apa pun yang terjadi, kita harus bersama-sama ke sana.